Jadi free diving itu simpelnya adalah berenang sambil menahan nafas.
Jadi kalau misalnya kita suka melihat ikan, melihat anjing laut.
Ya, basically kita akan belajar bagaimana caranya untuk menjadi hewan-hewan seperti itu.
Bisa bermain-main di air dengan bebas, bisa naik ke permukaan, turun ke dasar laut.
Meliuk-liuk di dalam air. Jadi itu sebenarnya esensi dari free diving.
Untuk step-stepnya sendiri, kalau mau melihat secara garis besar,
Mungkin bisa digolongkan menjadi tiga bagian.
Yang pertama adalah yang paling penting, yaitu safety.
Bagaimana caranya kita bisa membuat diri kita itu.
Tetap aman sambil bersenang-senang tapi tetap aman.
Jadi kita harus mengetahui tanda-tanda bahayanya apa saja.
Bagaimana caranya untuk menghindari tanda-tanda bahaya tersebut?
Contohnya, ketika kita di dalam air, kita pasti harus menahan nafas karena kita free dive.
Nanti free diving itu tidak bisa dilakukan seorang diri.
Free diving itu harus selalu ada pendampingnya, kita sebut dive buddy. Nah, dive
Buddy ini nanti dia yang akan mengawasi kita, menjaga kita supaya kalau ada tanda-tanda bahaya.
Contoh, ketika kita dive, mungkin kita terlihat agak panik atau misalnya menunjukkan tanda-tanda bahwa udara yang kita miliki sudah mulai habis.
Atau sudah mulai kehilangan kesadaran, buddy ini yang nanti akan melakukan tindakan untuk menolong.
Jadi
Kita harus tahu bagaimana caranya mengidentifikasi orang-orang yang mengalami bahaya yang harus ditolong.
Yang kedua adalah tahan nafas.
Namanya free diving pasti kita harus menahan nafas.
Jadi kita harus tahu juga bagaimana caranya kita harus mempersiapkan diri.
Bagaimana caranya kita membuat diri kita di dalam air itu tetap rileks, tetap tenang.
Karena ketika kita panik, badan kita akan mengkonsumsi oksigen lebih cepat.
Waktu kita untuk menahan nafas itu akan menjadi lebih pendek.
Lalu tahan nafas itu sebenarnya bukan hal yang sulit untuk diajari.
Tetapi membuat kita nyaman dengan kondisi sedang menahan napas, itu yang nanti perlu kita biasakan.
Kalau kondisinya baik, bisa kasih tanda.
Ini oke, terus sekarang I'm okay. I'm
Yang terakhir yang perlu dipelajari adalah teknik.
Teknik ini sangat luas, mulai dari teknik yang tadi tahan nafas.
Tapi juga termasuk teknik-teknik yang hubungannya bagaimana cara kita bergerak di dalam air.
Bagaimana cara kita untuk membuat badan kita tetap nyaman dengan tekanan air yang sangat besar.
Teknik-teknik seperti bagaimana cara kita masuk ke dalam air.
Jadi banyak sebenarnya teknik yang perlu kita pelajari yang hubungannya nanti ke arah efisiensi.
Jadi semakin kita bisa efisien di dalam air, bergeraknya makin kayak ikan, makin kayak mamalia laut.
Ya kita akan bisa menikmati air juga lebih lama dan lebih seru di dalam air.